Pernyataan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto yang menyebut partainya khilaf saat mencalonkan Gibran sebagai wali kota Solo direspon DPC Partai Gerindra Solo.
DPC Gerindra Solo menilai pernyataan Hasto emosional.
DPC Partai Gerindra Solo sebagai salah satu partai pendukung Gibran di Pilkada Solo 2020 lalu menilai apa yang disampaikan Hasto itu merupakan haknya untuk bicara.
Namun pernyataan seperti itu seharusnya tidak perlu disampaikan oleh Hasto.
Ketua DPC Partai Gerindra Solo, Ardianto Kuswinarno, maksud kami, menilai bahwa Gibran selama ini dipandang luar biasa dalam membangun Solo di tengah hantaman pandemi.